Mantan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan melayat ke kediaman mantan Wakil Ketua DPRD DKI M. Taufik.
Yang meninggal dunia pada Rabu malam kemarin.
Anies juga sempat memimpin sholat jenazah M. Taufik sebelum dibawa ke tempat peristirahatan terakhirnya.
Jenazah M. Taufik dimakamkan di pemakaman daerah Karawang, Jawa Barat pada Kamis siang.
Sebelum dimakamkan, jenazah M. Taufik disolati terlebih dahulu.
Dan Anies Baswedan yang ikut takziah ditunjuk menjadi imam salat.
Anies sendiri mengaku sudah mengenal almarhum selama 7 tahun terakhir.
Dan kedekatan keduanya bertambah saat Anies memimpin Provinsi DKI Jakarta.
Anies mengaku sering mendapatkan dukungan dari M. Taufik selama menjabat sebagai gubernur.
Pak Taufik adalah pribadi konsisten dan kita semua menyaksikan beliau pribadi yang selalu berjuang mendasarkan pada nilai-nilai yang dia yakini benar dan selalu sanggup untuk menanggung konsekuensi atas keputusannya.